Kasus KDRT yang dialami artis sinetron Yuyun Sukawati dan Thalita Latief.
Adalah dua dari ribuan kasus kekerasan terhadap perempuan.
Yang terjadi pada ranah pribadi.
Dan terungkap ke publik selama masa pandemi COVID-19 di tanah air.
Peristiwa yang menimpa publik figur ini terungkap.
Setelah keduanya berani melaporkan tindakan kekerasan.
Yang dilakukan orang terdekat mereka kepada pihak kepolisian.
Komisi Nasional Anti Kekerasan Terhadap Perempuan (Komnas Perempuan).
Mengungkapkan terjadi peningkatan kasus KDRT selama masa pandemi COVID-19.
Catatan tahunan Catahu Komnas Perempuan tahun 2020 menunjukkan.
Terdapat 79% dari total kasus kekerasan terhadap perempuan.
Atau 6.480 kasus KDRT di ranah personal selama masa pandemi di tahun 2020.
Angka ini menunjukkan terjadinya kenaikan kasus KDRT sebesar

Atau sekitar 1.800 kasus dibandingkan tahun 2019.
Yang tercatat terjadi sebanyak 11.105 kasus atau 75% dari total kasus yang dilaporkan.
Pandemi COVID-19 menyebabkan angka kasus kekerasan terhadap perempuan atau KTP.
Yang dilaporkan kepada Komnas Perempuan mengalami penurunan.
Pada 2018 tercatat 406.178 kasus yang dilaporkan.
Tahun 2019, jumlah laporan yang diterima Komnas Perempuan mengalami kenaikan.
Sementara jumlah pelaporan kasus pada tahun 2020 turun sebesar 200.
Penurunan pelaporan data pengembalian kuesioner dari lembaga layanan.
Hingga 50% membuat angka kasus kekerasan terhadap perempuan.
Yang diterima Komnas Perempuan ikut turun.
Hal ini pun membuat angka KDRT yang terjadi selama masa pandemi 2020 nampak menurun.
Padahal, penurunan yang terjadi lebih merefleksikan kapasitas pendokumentasian.
Dibanding kondisi nyata kekerasan terhadap perempuan di masa pandemi yang cenderung meningkat.
Komisioner Komnas Perempuan Siti Aminah Tardi menyebut ketimpangan relasi.
Dalam prinsip patriarki yang ada di tengah masyarakat membuat KDRT.

Penurunan pendapatan dari laki-laki sebagai kepala keluarga sebagai dampak pandemi COVID-19.
Menjadi pemicu kekerasan terhadap perempuan.
Faktor pendorongnya ya atau penyebab ya, itu lebih ke nilai-nilai yang tidak setara.
Antara laki-laki dan perempuan atau relasi suami dan istri.
Ketika pandemi ini, ketika terjadi kehilangan penghasilan.
Atau berkurangnya penghasilan.
Itu menjadi trigger.
Karena laki-laki kehilangan kuasanya, kehilangan kepercayaan dirinya.
Atau nilai-nilai maskulinitasnya mengalami krisis seperti itu.
Sehingga kemudian terjadilah ketegangan maupun kekerasan.
Sejak 10 tahun terakhir, kasus KDRT kerap menjadi sorotan.
karena terus menempuhkan kepercayaan

untuk mengembangkan kekerasan terhadap perempuan

untuk mengembangkan kekerasan terhadap perempuan
Perempuan diharapkan bisa mengenali siklus kekerasan dan perilaku.
Yang berpotensi menimbulkan KDRT.
Serta segera melaporkan tindak pidana tersebut.
Ada sejumlah layanan pengaduan bagi korban KDRT.
Yang disediakan lembaga pemerintah atau lembaga swadaya masyarakat.
Jadi perilaku KDRT ini kan adalah perilaku yang mewujud ya.
Jadi yang sudah di atas lah kira-kira.
Nah, level-level perilaku di bawahnya yang bisa kelihatan.
Seperti misalnya ada komentar kasar.
Kemudian menyumpah gitu ya.
Menyindir, berteriak, membentak gitu ya.
Atau perilaku yang menunjukkan bahwa dia yang paling benar.
Dan tidak boleh disalahkan sama sekali. Di.
Dalam Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2004.
Tentang penghapusan kekerasan dalam rumah tangga.
Atau Undang-Undang KDRT.
Dijelaskan bahwa KDRT merupakan perbuatan terhadap seseorang.
Yang berakibat timbulnya kesengsaraan atau penderitaan secara fisik.
Seksual, psikologis, dan atau penelantaran rumah tangga.
Tindakan melawan hukum ini sesuai dengan Undang-Undang KDRT pasal 44 ayat 1.
Bisa mengakibatkan pelaku dihukum pidana penjara paling lama 5 tahun.
Atau denda paling banyak 15 juta rupiah.
Kenaikan angka kasus KDRT.
Selama masa pandemi COVID-19.
Tidak hanya terjadi di Indonesia saja.
Sejumlah negara di dunia juga melaporkan.
Kenaikan angka kasus KDRT atau domestic violence.
Berdasarkan studi internasional dan juga laporan dari PBB.
Ditemukan bahwa terdapat kenaikan angka kasus KDRT.
Di sejumlah negara, di antaranya di Amerika Serikat.
Dengan 8,1% kenaikan angka kasus KDRT.
Kemudian juga di Australia, Argentina, Meksiko, Italia, kemudian juga India.
Dan Swedia yang mengalami kenaikan angka kasus KDRT sebanyak 7,8%. Kemudian juga ada laporan
Dari sejumlah negara di kawasan Timur Tengah, di mana dalam studi tersebut disebutkan bahwa
Satu dari tiga wanita rentan mengalami kekerasan selama masa pandemi COVID-19. Stres, kemudian juga
Kondisi kesehatan dan juga isolasi menjadi dasar utama penyebab dari terjadinya peningkatan angka.
Tindak kekerasan dalam rumah tangga di sejumlah negara tersebut, ditambah juga dengan memburuknya.
Kondisi ekonomi dari keluarga di dalam negara-negara tersebut. Sufiani Tanjung, Fikri Adin, Jakarta.